Aku cepat temukan putraku Kian Santang, aku mohon. Tenang, Gusti Ratu. Yang kayak gitu.
Mah tuh percayakan sama kami berdua. Kan tahu sendiri Gusti Ratu mah, saya berdua mah punya ajian yang
Sangat, sangat, sangat sakti. Iya, Paman Aman, Paman Amin. Aku masih ingat kalian berdua mempunyai.
Ajian untuk berpindah dari tempat satu ke tempat yang lain. Seperti ini. Ja, le. Gusti Ratu, jangan nanti Pada kalian semua.
Barang siapa yang mencoba untuk mencari Kian Santang akan diberikan hukuman penggal.
Hamba ingin melapor. Saat ini keadaan Gusti Amuk Marugul sangat kritis.
Aku mohon kau harus sembuh, Raka. Tapi bagaimana keadaan Rakaku?
Mohon maaf, Gusti Ratu. Hamba sudah menyerah. Sepertinya kecil kemungkinan.
Prabu Amuk Marugul bisa disembuhkan.

Rakaku harus segera disembuhkan bagaimanapun caranya. Karena selama ini dia selalu menjaga dan melindungiku.
Aku tidak mungkin membiarkan dia.
Membiarkan dia seperti ini.
Mohon ampun Gusti Ratu. Hamba sudah mencobanya, tapi
Bicara apa kau? Kau sudah bosan hidup?
Tidak ada gunanya ibunda membunuh tabib. Itu tidak akan menyembuhkan Uwa.
Kau benar, putraku.
Hamba Gusti Prabu.
Segera umumkan pada penjuru kerajaan.
Bagi siapa pun yang bisa menyembuhkan Rakaku Amuk Marugun.
Aku akan memberikannya sekantong emas dan juga mengangkatnya menjadi tabib istana.
Kepada seluruh rakyat Pajajaran.
Gusti Kentring Manik mengadakan sayembara.
Barang siapa yang bisa menyembuhkan Gusti Amuk Marugul.
Maka Gusti Ratu Kentring Manik.
Akan menghadiahkan sekantong emas.
Dan akan diangkat menjadi tabib istana.
Ya Allah, apa yang harus aku lakukan?
Dalam keadaan terjepit seperti ini.
Apa yang harus aku lakukan ya Allah?
Andai saja mereka ada di sini.
Aku pasti bisa meminta bantuan pada mereka.
Kamu mah tidak sopan.
Paman Aman, Paman Amin.
Saya berdua adalah aman.
Bersama aman pasti. Amin.
Ya Allah, alhamdulillah kalian ada di sini.
Kalau di atas tidur lagi.
Tidak apa-apa, Paman, tidak apa-apa.
Paman, aku sangat membutuhkan bantuan kalian.
Emangnya ada apa, Gusti Ratu?
Gusti Ratu, aya naon ieu teh?
Paman Aman, Paman Amin.
Temukan putraku Kian Santang, aku mohon.
Tidak salah dengar tadi yang saya di jalan.
Bahwa Raden Kian Santang itu menculik.
Bukan, bukan, kalian salah paham.
Bukan Gusti Prabu Siliwangi.
Tapi Gusti Prabu Surawisesa.
Oh, bener atuh aman.
Udah nggak mungkin atuh Prabu Siliwangi diculik.
Sama Raden Kian Santang.
Sekarang sudah memutuskan untuk menjadi seorang petapa.
Dan tahta kerajaan jatuh kepada Gusti Prabu Surawisesa, Paman.
Sekarang Raden Surawisesa jadi raja di sini.
Walah, gawat ini mah, Amin. Sudah tidak aman ini mah, Amin.
Dan bukan hanya itu.
Gusti Prabu Surawisesa menuduh putraku.
Jadi saya mesti gimana tuh, Gusti Ratu?
Tolong aku mohon bantu aku.
Cepat temukan putraku Kian Santang, aku mohon.
Gusti Ratu.
Yang kayak gitu mah tuh percayakan sama kami berdua.
Kan tahu sendiri Gusti Ratu mah.
Saya berdua mah.
Aku masih ingat kalian berdua mempunyai.
Ajian untuk berpindah dari tempat satu ke tempat yang lain.
Seperti ini. Ja.
Nanti Gusti Ratu menghilang. Bahaya.
Tolong cari putraku Kian Santang sekarang juga.
Baik, Gusti Ratu.
Aduh, Amin. Ini mah.
Tetap di istana atuh.
Aduh, heeh, aman. Ini mah istana.
Kita malu aman kalau ketahuan sama Gusti Ratu.
Bahwa kesaktian kita itu tidak ampuh.
Cari akal sebelah itu AA.
Oh iya, pelupa mulu.
Akasep, tenang.
Ujang dan Unang datang.
Eh, jangan kenceng-kenceng.
Nah, terus kita udah.
Ketemu Kasep mau apa ini?
Kita bebasin lah.
Yaudah kita bebasin Aa yuk.
Kasep, tenang.
Nang akan bukain.
Hei, sedang apa kalian?
Pasti kalian penyusup ya?
Enggak, aku bukan penyusup.
Diam pengesup.
Enak aja.
Kasep, tenang.
Menang akan bantuin.
Ibu Demon.
Sakit atuh nang.
Biar aku yang melakukannya.
Kamu mundur.
Aku akan kembali ke pertempuran.
Terima kasih.
Alhamdulillah, Kasep bisa bebas lagi.
Ayo Kasep, kita pergi dari sini.
Kita masalah tempat ini mah tuh.
lepas berbikmah mereka membunuh pasangan
tidak pak mati
Kau

v reduction yang gerejek dari kekuatan